Mobil replika Chevrolet Bel Air Gasser 55 ini terlihat seperti diecast biasa.
Namun, tahukah Anda, inilah salah satu mainan yang paling dicari.
Apalagi jika dilengkapi tanda tangan desainernya.
Mainan tersebut bisa ditawar sampai 15 juta rupiah.
Pemilik mainan ini adalah Feldani Effendi.
Penggila miniatur mobil itu mulai mengoleksi diecast pada 2004.
Terpengaruh hobi temannya, ia mulai memenuhi kamarnya dengan mobil diecast.
Keseriusan mengoleksi diecast sampai membawa Dhani pada konvensi diecast besar di Los Angeles, Amerika Serikat.
Ia pun bertemu dengan desainer dan komunitas diecast dari seluruh dunia.
Banyak koleksinya yang ditandatangani sang desainer.
Diecast itu udah global banget gitu.
Ternyata nggak hanya di Indonesia doang yang udah begitu rame.
Di dunia juga sedemikian rupa.
Dan itu merupakan tempat di mana saya bisa ngedapetin koleksi yang hanya keluar di convention itu tok.
Nggak dijual bebas di luar convention.
Nah, jadi itu yang membuat saya ketagihan gitu kan.
Setiap tahun mereka mengeluarkan edisi-edisi khusus.
Wah, serba serba serba deh gitu kan.
Lain halnya Vero, yang dijuluki Bapak Diecast Indonesia.
Menurut dia, diecast memiliki pasar yang cukup besar di tanah air.
Vero mengoleksi mainan tersebut sejak 1998 dan menjadikannya investasi.
Bersama beberapa pecinta diecast, ia menggelar Indonesia Diecast Expo.
Yang menjadi salah satu pameran mainan terbesar.

Koleksi diecast dapat menghilangkan stres setelah seharian beraktivitas.
Mengumpulkan diecast yang sulit dicari.
Merawatnya pun tidak sulit.
Hanya membutuhkan tempat penyimpanan khusus dan sering membersihkannya dari debu.
Diecast buat saya investasi.
Yang kedua kayak.
Ngeliat diecast itu adem gitu, gimana sih ya?
Saya kalau udah pusing-pusing gitu ya.
Di rumah gitu?
Udahlah, ngelap-ngelapin diecast.
Majang putar-putar, pajang pindahin sini, pindahin sana.
Atau tiap saya jalan ke mana pun, keluar dari rumah,
Pasti di kantong saya ada diecast.
Tidak hanya menyimpan pengalaman saat memburunya.
Mengoleksi diecast dapat mengisi pundi-pundi rupiah.
Bagaimana? Apakah Anda tertarik mengoleksi?
Randy Putrama, Wahyu Ramadan, Jakarta.